Anda kembali bersama kami di After 10, kasus pembunuhan aktivis HAM Munir yang diracun dalam penerbangan Jakarta-Amsterdam 7 September 2004.
Artinya tepat 13 tahun lalu masih menyisakan misteri.
Dan hingga saat ini aktor intelektual kasus tersebut belum tersentuh hukum.
Sementara upaya untuk membuka dokumen penyelidikan kasus pun masih menemui jalan buntu.
Tahun berlalu, namun kematian aktivis HAM Munir Tolib yang tewas diracun pada 7 September 2004 masih jadi misteri tak berkesudahan.
Hingga kini siapa aktor intelektual kasus tersebut tak juga menemui titik terang.
Istri mendiang Munir, Suciwati, terus mempertanyakan keseriusan pemerintah dalam mengusut kasus ini.
Suci menganggap pemerintahan Jokowi tidak serius.
Dalam menyelesaikan kasus pelanggaran-pelanggaran HAM, khususnya kematian suaminya.
Mau peduli atau bagaimana, karena jelas kasus Munir ini secara nasional dan internasional terus menjadi pertanyaan. Apakah mereka akan terus mau silent, nggak mau peduli atau apa ya, itu pilihan, karena sejarah tentunya akan mencatat apa yang dilakukan pemerintahan atau rejim siapa pun ketika tidak menyelesaikan kasus hak asasi manusia, pelanggaran hak asasi manusia, dan tentunya juga salah satunya adalah Munir. Dan
Beragam upaya telah ditempuh Suciwati beserta sejumlah aktivis HAM untuk bisa mengungkap perlahan kasus Munir ini.
Namun, beragam alur pelik juga yang mereka temui.
Yang terbaru, upaya hukum yang ditempuh untuk membuka hasil tim pencari fakta Munir pun kembali dimentahkan.
Seperti dilansir di laman Mahkamah Agung, MA menolak permohonan kasasi yang diajukan Kontras.
Upaya itu bermula saat Kontras menggugat Sekretariat Negara untuk membuka hasil TPF Munir.
Di mana Komisi Informasi Pusat atau KIP sudah memerintahkan Setneg agar segera mengumumkan hasil penyelidikan itu ke masyarakat.
Namun Setneg justru mengajukan banding ke PT UN Jakarta dan dikabulkan, sehingga tidak wajib mengumumkannya ke publik.
Kontras pun mengajukan kasasi.
Tapi langkah hukum itu kembali menemui jalan buntu.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Penyelesaian kasus pembunuhan Munir tampaknya masih menemui jalan buntu.
Siapakah dalang dibalik pembunuhan Munir pun hingga 13 tahun belum terungkap.
Untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Usman Hamid, Direktur Amnesty International Indonesia.
Selamat pagi Pak Usman.
Selamat pagi CNN, selamat pagi Joy, Sheryl.
Ya, Pak Usman, 3
Tahun sudah berlalu, namun kasus ini masih belum tuntas.
Bagaimana tanggapan Anda ketika Mahkamah Agung menolak kasasi Kontras tentang pembukaan dokumen-dokumen yang dipercaya bisa mengungkap masalah pembunuhan Munir ini?
Sebenarnya kita menyesalkan.
Tapi kalau misalnya Mahkamah Agung mau mengambil satu terobosan hukum.
Mestinya bisa memanggil atau mendapatkan sebuah penjelasan dari para mantan petinggi pemerintah di masa yang lalu.
Mantan Presiden SBY, mantan Menko Polhukam Joko Suyanto, mantan Kapolri, mantan Kepala BIN, mantan Sekretaris Kabinet, Sekretaris Negara Pak Sudi Salahi.
Semuanya pernah berkumpul ketika ada polemik hilangnya laporan tim pencari fakta.
Dalam pertemuan itu mereka menyatakan bahwa ketika mereka menjabat di pemerintahan sebelumnya.
Mereka mengakui benar-benar telah menerima laporan tersebut.
Dan telah menyimpannya di dalam kesekretariatan negara.
Dengan kata lain, laporan itu semestinya benar-benar ada.
Nah, sekarang tentu kita menghormati putusan Mahkamah Agung.
Tetapi itu tidak berarti Presiden Joko Widodo bisa menggunakannya sebagai alasan untuk menghentikan perkara pembunuhan Munir.
Baik, Pak Usman, apakah Anda melihat kasus Munir ini secara sistematis ada kesengajaan tidak akan diusut?
Sejauh ini memang usaha untuk menemukan kembali laporan tim pencari fakta kurang mendapatkan perhatian yang serius.
Apakah ini benar-benar sekedar perhatian yang tidak sungguh-sungguh?
Atau ini satu usaha sistematis, sulit untuk menyimpulkannya demikian.
Apalagi pada tahun yang lalu di bulan September.
Presiden Joko Widodo mengumpulkan sejumlah ahli hukum.
Masukan hukum dari mereka dalam menyelesaikan penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM.
Termasuk kasus pembunuhan terhadap Munir.
Jika kita lihat Pak, apakah Amnesty International ini bisa menindaklanjuti kasus Munir?
Kalau misalnya memang bisa, seperti apa Pak mekanismenya?
Tentu yang diperlukan adalah otoritas hukum yang resmi.
Dalam hal ini badan-badan penegak hukum, mulai dari Polri, Kejaksaan,
Sampai dengan kehakiman.
Dari pengamatan Amnesty International.
Putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada tahun 2017.
Itu masih bisa dilihat sebagai putusan bebas yang tidak murni.
Sehingga membuka jalan bagi Jaksa Agung di bawah Presiden.
Untuk mengambil langkah langkah hukum luar biasa.
Misalnya dengan mengajukan upaya peninjauan kembali.
Upaya itu bisa didasarkan pada argumentasi bahwa majelis hakim mengabaikan beberapa fakta.
Sekaligus juga kejanggalan selama persidangan.
Misalnya sejumlah saksi yang penting.
Yang menjelaskan keterlibatan aktor yang menyuruh melakukan peracunan tersebut.
Tetapi mencabut kesaksian karena diintimidasi atau karena alasan keselamatan.
Sehingga bagian dari mereka tidak bisa dihadirkan.
Karena tidak adanya jaminan perlindungan.
Sebagian lagi hadir tetapi memberikan keterangan yang bertolak belakang.
Atau mencabut kesaksian tersebut karena alasan keselamatan dan keamanan.
Argumen lain bisa saja dikemukakan oleh Jaksa Agung.
Apabila ingin mengajukan upaya peninjauan kembali.
Yaitu dengan bekerja sama dengan kepolisian.
Mengumpulkan bukti-bukti yang baru.
Lalu mengajukannya ke Mahkamah Agung.
Sebagai usaha untuk peninjauan kembali atas perkara ini.
Seandainya putusan terakhir di dalam perkara pembunuhan Munir.
Yang membebaskan orang yang menyuruh melakukan pembunuhan tersebut.
Diterima sepenuhnya oleh Jaksa Agung dan Kapolri.
Maka sebenarnya Jaksa Agung dan Kapolri bisa bekerja sama.
Untuk memulai penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan yang baru.
Bisa saja itu menghasilkan tersangka yang baru.
Kalau memang tersangka yang sebelumnya.
Atau terdakwa yang sebelumnya yang diyakini.
Menyuruh melakukan pembunuhan terhadap Munir itu.
Bukanlah orang yang sebenarnya.
Jadi ada banyak jalan untuk menyelesaikan kasus pembunuhan Munir.
Termasuk menemukan kembali laporan tersebut.
Sebenarnya ini bukan masalah teknis lagi.
Seharusnya ini dilihat sebagai kehendak politik.
Apakah kehendak politik itu ada?
Kemauan politik itu ada untuk menyelesaikan kasus pembunuhan Munir.
Tentu kami mengapresiasi pernyataan.
Presiden beberapa kali yang menyatakan komitmennya.
Untuk menyelesaikan kasus pembunuhan Munir.
Namun demikian tentu pernyataan itu perlu dibuktikan.
Dengan kemajuan-kemajuan konkret pada ranah hukum.
Misalnya sebuah penyidikan baru di kepolisian.
Atau misalnya sebuah upaya hukum luar biasa oleh Jaksa Agung.
Di tingkat yang lebih tinggi, peninjauan kembali misalnya.
Ya, Pak Usman, berkaca dari kasus ini 13 tahun sudah berlalu.
Baru-baru ini juga muncul kasus yang serupa.
Misalnya adalah kasus Novel Baswedan.
Sampai saat ini pun bahkan aktor lapangan belum didapat.
Sebenarnya apakah ini menunjukkan bahwa pemerintah kurang serius?
Menanggapi hal ini dan langkah konkret seperti apa yang bisa dilakukan?
Tadi Bapak sempat menyebut juga ada perlindungan terhadap saksi.
Dan hal-hal sebagainya itu.
Apakah itu yang harus didorong pemerintah saat ini?
Agar kasus kasus seperti ini bisa cepat terungkap.
Saya kira itu benar.
Jadi pertama perlu ada jaminan perlindungan bagi saksi-saksi yang dibutuhkan.
Untuk membuktikan sebuah kejahatan yang sangat serius sekaligus juga sensitif.
Seperti serangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Kalau dilihat dari pernyataan presiden pada awal ketika peristiwa penyerangan itu.
Baru saja terjadi.
Ada usaha untuk.
Memberikan simpati pada penyerangan terhadap Novel.
Meskipun di hari H sebenarnya kami ketika itu menunggu kedatangan Presiden untuk mengunjungi Novel Baswedan.
Karena Novel sosok penyidik yang sangat berharga di dalam KPK.
Dan sosok didikan kepolisian yang punya integritas di dalam mengusut kasus-kasus kejahatan korupsi.
Nah, sayangnya hingga hari ini, bahkan beberapa hari lagi kita akan memasuki

Belum juga ada tanda tanda keseriusan.
Kelihatan sekali pernyataan Presiden yang menyatakan akan mengusut kasus pembunuhan, kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Tidak dijalankan secara sungguh sungguh oleh pihak kepolisian.
Bahkan di awal-awal sempat ada usaha untuk menyederhanakan penyerangan terhadap novel ini.
Dengan dikait-kaitkan pada persaingan bisnis gamis yang dilakukan oleh istrinya.
Ini persis mengingatkan kasus pembunuhan Munir.

ini persis mengingatkan kasus penyerangan terhadap novel ini

Atau kasus pembunuhan jurnalis Udin di Yogyakarta yang juga disederhanakan menjadi persoalan domestik.
Yaitu urusan selingkuh antara Udin dengan seorang perempuan yang pelakunya ada yang suaminya membunuh Udin.
Dan itu semua ternyata tidak benar.

Bukti-bukti hukum yang kemudian ditemukan dalam kasus Udin, dalam kasus Munir, dan sekarang dalam kasus Novel Baswedan.
Itu tidak memperlihatkan adanya masalah-masalah domestik atau masalah-masalah sepele.
Yang tidak ada urusannya dengan pekerjaan-pekerjaan mengusut kasus kejahatan.
Apakah itu korupsi seperti Udin dan Novel atau kasus pelanggaran hak asasi manusia seperti yang dilakukan oleh Munir.
Kalau presiden tidak sungguh-sungguh dalam menyelesaikan kasus pembunuhan Munir atau penyerangan terhadap Novel.
Rasanya usaha untuk menegakkan hak asasi manusia, memberantas korupsi di Indonesia tidak akan pernah benar-benar berjalan efektif. Ya.
Pak Usman, terima kasih telah bergabung bersama kami. Semoga kasus-kasus bisa selesai dan cepat selesai dan terungkap saat ini.
Baik, hingga kini kematian Munir Said Talib, seorang aktivis hak asasi manusia pada tahun 2004 belum terungkap.
Tahun istri maupun kerabatnya terus melakukan proses hukum atas kematian Munir yang dinilai tidak wajar. Berikut adalah perjalanan kasus Munir.
Munir Said Talib, pendiri LSM Kontras dan juga Imparsial ini, sering bersikap proaktif untuk mengusut dugaan pelanggaran HAM berat yang terjadi di Indonesia.
pada dua ribu empat saat munir berusia tiga puluh delapan tahun
Saat Munir berusia 38 tahun.
Aktivis HAM ini ditemukan meninggal dunia di dalam pesawat yang menuju Amsterdam, Belanda. Penyelidikan pun berlangsung.
Pada 11 November 2004, institusi forensik Belanda membuktikan Munir meninggal akibat racun arsenik dengan dosis yang fatal.
Pada 18 Maret 2005, Mabes Polri menetapkan Polikarpus Budihari Prianto, seorang pilot maskapai Garuda sebagai tersangka pembunuh Munir.
polikarpus difonis hukuman empat belas tahun penjara pada dua belas desember dua ribu lima karena terlalu banyak penyakit

Atas putusan tersebut, pihak Polikarpus mengajukan banding hingga tingkat Mahkamah Agung.
Dan pada 3 Oktober 2006, MA mengeluarkan keputusan bahwa Polikarpus tidak terbukti melakukan tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Munir.
Ia hanya bersalah menggunakan dokumen palsu untuk perjalanan sehingga divonis 2 tahun penjara.
Namun demikian, upaya hukum tetap dilakukan oleh kejaksaan sehingga Poli tetap dihukum 20.
Tahun penjara dikurangi masa tahanan.
Pada 2014, Poli bebas bersyarat.
Dalam kasus ini, mantan Deputi 5 Badan Intelijen Negara.
Mudi PR sempat terseret.
Mudi diproses hukum pada 2008.
Namun pengadilan hingga tingkat MA memvonis bebas murni.
Pegiat HAM pun tidak tinggal diam.
Pada Oktober 2016, Kontras mengajukan.
Sengketa informasi hasil penyelidikan TPF kasus Munir.
Kepada Komisi Informasi Publik.
Kontras meminta pemerintah mengumumkan secara utuh.
Hasil penyelidikan kasus Munir.
Dan dikabulkan oleh Komisi Informasi Publik.
Di bulan yang sama, Presiden Joko Widodo meminta.
Jaksa Agung HM Prasetyo kembali mengusut kasus Munir.
Namun hasil keputusan Komisi Informasi Publik.
Kembali digugat oleh Menteri Sekretaris Negara.
Dari tingkat PT UN hingga MA.
Dan pada 13 Juni 2017,
Mahkamah Agung menyatakan bahwa merujuk kepada
Keputusan PT UN yang memutuskan bahwa.
Dokumen tidak dikuasai oleh Kemensetneg.
Sehingga tidak berkewajiban mencari dokumen tersebut.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.